Keributan antara sejumlah wartawan dan para penagih utang.
Terekam kamera terjadi di Jalan Raya Cikarang Lemah Abang, Cikarang Utara, Bekasi, Selasa siang.
Adu mulut di antara mereka bahkan nyaris berakhir baku hantam.
Ketika salah seorang penagih utang merebut dan membanting ponsel seorang wartawan.
Keributan berakhir setelah kedua pihak dilerai anggota Polres Metro Bekasi.
Para penagih utang membubarkan diri, sedangkan para wartawan melaporkan kejadian itu ke Mapolres Metro Bekasi.
Pelapor menyebut kejadian bermula ketika para penagih utang menghalangi dan mengintimidasi.
Saat ia meliput penagih hutang yang akan mengambil paksa mobil nasabah.
Gitu kan. Tiba-tiba saya lihat ada kerumunan nih di pinggir jalan. Nah, saya mau ini kan, saya datang, wah ini kok orang gede-gede amat, ada apa ini kan? Saya coba mau konfirmasi, nah, ternyata yang ada kita malah dihadang.
Sampai terjadi cekcok lah tuh kita.
Cekcok lumayan kan ada saling jorogan, saya dijorokin gitu.
Didorong, dilarang meliput.
Kamera saya dirampas.
Udah gitu diancam juga saya.
Jadi memaksa orang lain untuk menyerahkan.
Nah, itu dalam konteks apalagi.
Di tangan pihak ketiga misalnya gitu kan.
Secara paksa, kemudian.
Sudah ada aturan mainnya.
Meskipun tidak beruang, tapi ini.
Di Desa Sidokepung, Kecamatan Buduran, Sidoarjo,
Warga yang mengadang eskavator milik pengembang proyek perumahan.
Terlibat keributan dengan dua pria.
Diduga preman pengawal eskavator.
Warga menolak alat berat melintas ke proyek melalui permukiman.
Karena tidak ada sosialisasi dari pihak pengembang.
Warga pun menuding 40 rumah rusak akibat proyek perumahan.
Sementara hingga Selasa sore,
Belum ada keterangan dari pihak pengembang perumahan.
Dan Kepala Desa Sidokepung perihal kejadian ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.